Tapi lo manusia dikasih akal pikirannya, di mana pikiran lo, ah? Ayah cuma mau pasang telepon, Bang. Biar kalau ayah ikut kuis berhadiah, ayah nggak kebalap.
Yang lain. Kalau Haji Sulam jadi mantu kita, pan, ayah bisa minta pasangin telepon. Cuma itu yang ada di pikiran ayah. Tapi bukan begitu caranya.
Lu pikir gua anak kecil?
Gua gak butuh bubur lu.
Ya bang, saya kan cuma jualan bubur.
Nggak jualan yang lain.
Lu jangan belaga bego deh lu.
Gua butuh setoran.
Gua penguasa di sini, lu tahu.
Kata peraturannya Pak Haji Sulam.
Saya nggak boleh ngasih duit sama preman seperti abang ini.
Gue penguasa di sini.
Kalau lo mau dagang sini lo harus setor. Iya.
Paham, Bang.
Ah, gua gak punya mata apa?
Itu tuh anu tukang buburnya Haji Sulam dipalak preman.
Sebentar. Cepat. Iya. Ini, Bang.
Pak Haji jangan ini.
Eh, gue denger lu mau ngebakar gerobak ini.
Ini gerobaknya si Sulam.
Berarti gerobak gua juga.
Si Sulam tuh temen deket gue.
Nih, balikin ya, jangan marah, itu bercanda.
Iya. Nggak jadi lo ngebakar gerobak nih.
Apa ntar lu yang gue bakar.
Makasih.
Rebo, ada apaan tuh?
Rame-rame? Nggak tahu, Ma, ada apaan.
Kita keluar yuk.
Ada apa lagi sih?
Mak, kok di depan warung kita banyak preman-premannya? Iya.
Martabak serem-serem.
Gue juga mau tanya.
itu sulang bukan
perempuan di depan tuh
Preman di depan tuh. Preman? Ngapain ke rumah kita?
Tanya aja langsung ke dianya.
Lu jangan tanya ke gue.
Gue udah gemeteran dari tadi nih.
Udah.
Iya, jangan mendorong gitu.
Nah, ini dia manusianya nih.
Bayar dulu, baru jawab.
Maaf bapak-bapak ya.
Jatah untuk bapak-bapak nggak ada.
Yang ada jatah untuk pajak warung ini.
Bang, udah kasih uangnya.
biar selesai urusannya
Ini sini.
Gak ribut-ribut lagi. Kasih aja, kasih aja.
Iya, bentar, bentar.
Ya diskusi di sini.
Oh iya.
Sekali dikasih, mereka datang ke sini lagi.
Enak aja bayar upeti sama kalian.
Eh, kita ini udah bayar sama pemerintah yang sah.
Eh, berani juga lu ngomong.
Lu belum tahu siapa kita ya?
Eh kalian, kalau berani gue tunggu di luar.
Macem-macem Rob, udah Rob.
Cari selamat aja.
Tenang aja, Bang.
Duit itu buat anak panti asuhan aja.
Udah biarin aja.
Kalau lu pada berani ke sini lagi, gue panggilin teman-teman gue dari Priok.
Ya Allah, Mbak. Cabut deh.
Ya Allah.
Aduh.
Oh iya. Ya Allah, sekali ya Allah.

Nih gue jadi tambah sesek nih, aduh.
Robi kagak kenapa-napa.
Kenapa gimana sih?
Darahnya banyak banget tuh.
Bilang gak kenapa-napa.
Ini luka dikit aja, Bang.
Gini-gini aja, Bang.
Biar Robi bisa diantar ke rumah sakit.
Kenapa gue baru ingat ya? Iya, cepet.
Jangan kelamaan mikir.
Naik.
Darahnya keburu habis lu.
Tadi aku baru mati.
Suruh ambulans datang kemari.
Eh, udah pulang lah.
Rum langsung masuk ya.
Bah, kok ada ambulans lewat kampung kita sih, Bah?
Iseng tapi kok nyalahin sirinenya sih?
Mana Abah tahu.
Yaudah deh.
Rum masuk ya, Bah.
Bukan assalamualaikum lagi.
Nggak sempet, Pak Haji. Ayo keburu panik duluan.
Bang Mali sekarang ikutin Rum ya.
Bang Mali tarik nafas.
Buang pelan-pelan. Tarik nafas lagi.
Buang pelan-pelan. Udah sedikit tenang kan?
Sekarang Bang Mali ceritain ke kita, ada apa sih kok gawat-gawat?
Robi, Pak Haji.
Yang lengkap dong kalau cerita.
Neng Rum, Robi ditusuk. Ditusuk orang.
Ampun Bang Mali, gimana kejadiannya?
Kejadiannya kagak jelas, Neng.
Sekarang dia udah dibawa ke rumah sakit sama ambulan.
Kalau gitu sekarang Rum harus ke rumah sakit, Bah.
Barum harus ke rumah sakit, Barum harus tengokin Bang Robi.
Nggak bisa, nggak gua izinin.
Tolong dong, Mbak. Rum harus pergi sekarang ke rumah sakit. Rum harus ketemu sama Bang Robi.
Abah, Abah dengerin Rum.
Ya, Bah.
Dalam Islam, menjenguk orang sakit itu ada kan?
Jadi sekarang Rum harus pergi ya, Bah?
Tapi, Bah, rumah.